Idul Fitri tinggal menghitung hari.
Sudah memutuskan mengirim apa kepada keluarga terkasih dan relasi bisnis Anda?
Kira-kira pilih mana? Parcel atau hampers?
Lebih banyak isi, terus lebih mewah juga, lebih pantas untuk dikasih sama orang.
Kalau hampers mungkin bisa kirim kayak entah itu barang pecah belah atau kain gitu.
Namun, sudah tahukah perbedaan parcel dan hampers?
Dari asal katanya, parcel adalah sesuatu yang dibungkus dengan kertas dan dikirim via pos.
Sedangkan hampers berarti keranjang anyaman.
Jadi, hampers sering diartikan bingkisan atau kado yang diletakkan dalam keranjang.
Keduanya bisa dijadikan bingkisan Lebaran.
Nah, kita bahas soal parsel dahulu.
Selain dinilai praktis, kini isian parsel.
Tidak hanya berisi makanan ringan dan sirup,
Parsel pun berisi barang pecah belah, kaligrafi,
Ataupun barang elektronik seperti kipas angin dan blender.
Toko parsel di Jalan Wali Kota Mustajab, Surabaya, Jawa Timur misalnya.
Menawarkan harga beragam mulai Rp100.000 untuk parsel berisi makanan ringan.
Dan hampir 4 juta rupiah untuk yang berisi food keramik.
Sejumlah orang masih memilih parsel untuk menjalin relasi.
Tarto yang datang ke toko parsel bersama keluarganya contohnya.
Meski inovasi isian parsel sudah dilakukan, penjualan parsel masih landai.
Merosot, Pak. Mungkin ya karena.
Belum apa kayak dapat tunjangan HR-an gitu.
Biasa itu mendekati baru beli.
Sementara itu, hampers atau bingkisan yang biasanya dikemas cantik ini.
Kini sedang naik daun.
Isian ringkas dalam keranjang menjadikannya lebih personal bagi penerimanya.
Penjual hampers biasanya pelaku usaha mikro kecil dan menengah.
Seperti Krisantia Ilma di Sidoarjo.
Produk hampers agar-agar cantik yang dibuat handmade ini menjadi salah satu daya tarik.
Banyak mengeluarkan produk dengan teknik terbaru menjadi kiat andalan.
Sebab pasar terus menuntut produk kreatif dan berkualitas.
Nah, ini saya bikinnya adonan agar-agar dan tanpa cetakan.
Jadi saya membentuk bunganya satu persatu, kelopak demi kelopak menggunakan spuit.
Nah, itu yang baru dan masih jarang yang dimiliki oleh produsen lain.
Saya suka hampers itu karena bentuknya unik.
Ya kan, tidak seperti biasanya parcel pada umumnya.
Unik.
Lucu.

sudah memutuskan membeli parcel atau hampers untuk lebaran nanti
Sudah tahu kan perbedaannya? THR juga sudah akan cair.
Sudah memutuskan membeli parcel atau hampers untuk Lebaran nanti?
Gancar Wicaksono, Heru Dwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.
ganjar wicaksono heru dwi sudarmanto surabaya jawa timur